Memiliki bayi dan balita tak dapat dipungkiri.
Memerlukan banyak sekali keperluan.
Seperti peralatan dan perlengkapan.
Bagi sebagian orang tua untuk membeli segalanya sekaligus.
Dirasa cukup berat ya karena harganya yang terbilang tinggi.
Namun, orang tua yang cerdik tetap bisa menyediakan peralatan dan perlengkapan.
Untuk buah hatinya meski tidak membeli.
Baru pengennya tuh beli kan, apa-apa beli.
Cuma setelah lihat Instagram.
Terus ternyata ada penyewaan-penyewaan untuk perlengkapan bayi.
Terus setelah dipikir-pikir kayaknya lebih mending nyewa.
Deh dibanding harus semuanya tuh beli.
Kalau dari harga jelas sangat lumayan menekan cost ya.
Peluang mahalnya perlengkapan bayi ini dimanfaatkan sejumlah orang.
Yang memiliki naluri bisnis seperti Putri Arinda.
Awalnya Arinda pernah membeli barang untuk buah hatinya.
Namun berakhir barang tersebut.
Tidak disukai oleh anaknya.
Akhirnya, Arinda memulai bisnis rental peralatan serta perlengkapan bayi dan anak.
Ia menyebut bisnis yang didirikannya pada 2016 lalu.
Dapat membuat umur ratusan produk yang awalnya dimiliki pribadi jadi lebih panjang.
Ada ya waktu itu mungkin ada satu dua gitu.
Cuman waktu itu belum lengkap gitu.
Jadi kita pengen menjadi yang paling terlengkap.
Kurir kami sendiri akan dibantu instalasinya gitu.
Jadi nggak perlu mikirin lagi.
Nyampe terus orang tuanya.
Aduh, gimana nih cara masang segala macam gitu.
Itu akan dibantu juga oleh kita.
Tak hanya Arinda yang melihat peluang ini.
Bahkan ada yang memanfaatkan teknologi internet untuk melebarkan pasar.
Seperti Natasha Gurning.
melalui internet sejak dua ribu tiga belas lalu

Produk yang ditawarkan juga lebih spesifik.
Yaitu kebutuhan traveling bayi hingga anak usia 12 tahun.
Setiap pemilik bisnis sewa ini sudah memperhitungkan masa pakai dari setiap barang-barang yang akan mereka sewakan.
Potensi dari bisnisnya ini tuh ada ya.
Karena kelahiran itu selalu ada gitu.
Setiap harinya, setiap bulannya, setiap tahun selalu ada.
Jadi pasti customer akan selalu ada gitu.
Modal awal yang dikeluarkan untuk bisnis sewa ini memang terhitung besar.
Yakni di kisaran 50 hingga 100 juta rupiah.
Namun, omset yang didapatkan bisa dua bahkan empat kali lipat dari itu.
Seiring pembaruan stok inventory.
Salah satu hal yang penting diperhatikan supaya alat-alat sewa ini bisa bertahan lama tentunya di perawatannya gitu ya Kak ya.
Nah, apalagi yang di sini juga menyewakan.
Yang penting diperhatikan apa aja sih, Kak?
Part mana yang boleh dicuci dan enggak.
Itu paling penting karena kan elektronik ya.
Setelah kita cuci, kita masukkan ke mesin khusus untuk sterilisasi.
Jadi terjaga ya, walaupun nanti abis ini disewa sama orang lain dipastikan aman semuanya.
Salah satu barang rental yang paling diminati para orang tua adalah stroller.
Bila dihitung hitung, jika mesti membeli, orang tua harus mengeluarkan biaya di atas 1 juta rupiah.
Namun dengan menyewa, orang tua hanya perlu membayar mulai dari Rp300.000 sesuai spek, kebutuhan, dan waktu peminjaman.
Orang tua yang membayar sewa sudah sekaligus mendapatkan fasilitas antar jemput, rakit barang, dan email lengkap tutorial penggunaan serta perawatan barang sewa.
Pihak rental pun memastikan bahwa seluruh barang dalam kondisi baik dan bersih sebelum digunakan oleh penyewa.
Clarissa Aradia, Dwi Ari Prastanto, Fajar Bolivia, Jakarta.